Wah, hari ini saya punya tips untuk Anda menu ide bisa dijadiin sarapan.
Makan siang, atau bahkan cemilan untuk keluarga di rumah.
Namanya adalah sandwich rumput laut.
Agak-agak Korea-Koreaan sesuai dengan baju saya ya, yang udah ARMY banget nih, BTS banget.
Selengkapnya di Morning Tips.
Oke, karena kita mau bikin sandwich rumput laut, jadi udah pasti dong ya.
Bahan utamanya yang kita gunakan adalah rumput laut.
Di sini saya punya rumput laut lembaran, biasanya dibikin sushi, dibikin gimbap.
Nah, selanjutnya isiannya saya punya nasi di sini.
Ini tuh nasi yang biasa ya, yang dikukus.
Terus udah gitu nasinya bukan cuma plain aja.
Saya nanti akan berikan sedikit minyak wijen, daun bawang, plus juga ini kimchi.
Tahu dong ya kimchi ya, ini fermentasi sayuran.
Ini juga khas banget tuh kalau kuliner Korea ada deh tuh yang namanya kimchi.
Ini saya pakai telur mata sapi dan ini dia nih, ini namanya luncheon.
Ini jadi kayak produk olahan daging, bisa sapi, bisa ayam, terus dikemas dalam kaleng.
Nah, ini saya pakai yang varian daging ayam.
Wow, nanti juga ada tambahan lemaknya nih. Ini dia nih ya, ada keju.
Dari awal.
Yang pertama saya panasin dulu.
Oke, masaknya sesuaikan aja jumlahnya ya.
Aroma luncheon ini memang mirip sama kornet ya, tapi beda tekstur.
Yang ini tentu lebih padat, jadi akan bisa kita masak seperti ini.
Kalau kornet kan pasti teksturnya akan hancur.
Ini udah coklatan ya. Kita matikan apinya.
Langkah yang utamanya langsung kita akan susun di atas lembar rumput laut.
Ini rencananya mau saya potong dulu di bagian tengahnya ya.
Kita cari bagian tengahnya, jadi kita butuh gunting.
Guntingnya ini sudah dipastikan bersih.
Atau memang gunting yang memang khusus untuk menggunting makanan.
Seperti daging, sayur, dan lain-lain.
Nah, ini nanti akan memudahkan kita untuk melipatnya nih pemirsa.
Itu dia kenapa kita gunting dulu bagian tengahnya.
Nah, di sini ada nasi.
Masih cukup hangat.
Namanya nasi ya, teksturnya pasti akan lengket.
Tapi jangan sampai terlalu lengket juga.
Pastikan sangat padat menempel.
Nih, saya kasih minyak.
Udah kebayang pasti nanti akan ada rasa sedikit asam.
Sudahnya kita kasih tambahan sedikit aja.
Berikutnya, ini yang tadi saya bilang kita sesuaikan ya ukurannya.
Jadi kayak ada blok-bloknya gitu ya.
Nanti kita akan bikin mereka bersatu.
Selanjutnya, kasih deh telur.
Tugas kita selanjutnya adalah melipatnya.
Ini dia nih.
Ya kan, jadinya tuh kayak pocket gini.
Tapi sebelum dimakan, layaknya kita berjualan ya.
Biasanya tuh kalau sandwich rumput laut gini disatuin dengan plastic wrap.
Setelah itu dibelah dua, dimakan deh.
Tapi sebelum saya icip-icip nih sandwich rumput laut yang satu ini,
Langsung aja simak apa aja sih bahan dan juga langkah memasak sandwich rumput laut.
Yang memang pasti enak.
Aromanya aja enak banget. Silakan.
Luar biasa enak loh.
Karena kan rumput lautnya ini kena nasi yang panas.
Ya kan, dan juga ada bumbu yang lain.
Jadinya pasti teksturnya akan lebih liat.
Tapi itu justru menambah rasa, ada rasa gurih, asin, asam.
Wah, lengkap pokoknya, ini bukan cuma berbagai macam nutrisi yang masuknya.
Lengkap ya, tapi rasanya juga lengkap.